Jelang laga persahabatan Timnas Indonesia melawan Islandia petang nanti.
Stadion Utama Gelora Bung Karno SUGBK pun sibuk.
Sejak pagi sebanyak 18 loket tiket sudah dibuka.
Supporter yang datang tidak hanya ingin mendukung Evan Dimas.
Dan kawan-kawan, wajah baru SUGBK yang semakin molek dan canggih.
Juga menambah antusiasme penonton untuk menyaksikan laga ini.
Selama 17 bulan terakhir, SUGBK memang tengah bersolek untuk persiapan Asian Games 2018.
Laga hari ini pun menjadi laga pertama sekaligus uji coba SUGBK baru.
Berbagai teknologi mulai dari akses keamanan, pencahayaan,
Hingga rumput pilihan sudah disesuaikan dengan standar FIFA.
Untuk laga ini pula, sebanyak 2.500 petugas kepolisian dari Polda Metro Jaya juga disiagakan. Tim Indonesia sih yang penting bisa mengimbangi untuk Islandia ya, karena dia
Ya optimis sih, minimal ya seri lah minimal.
Stadion baru karena kan kita lihat buat Asian Games ya 2018.
Kita juga pengen tahu lah, apalagi luar udah pada bagus sekarang ini.
Sebagai warga sekitar DKI kita juga pengen tahu Mbak buat persiapannya nanti.
Dan malam ini tim nasional sepak bola U23 akan menjamu tim nasional Islandia.
Sekaligus menjajal lapangan Stadion Utama GBK pasca renovasi.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Miladia Rahma di sana.
Mila ini sudah mengerti.
Banget ini tentang perbolaan ataupun persepak bolaan tanah air.
Tapi saya tidak mau menanyakan tentang itu.
Saya lebih ingin melihat dan juga mengetahui bagaimana sebenarnya GBK yang baru.
Yang seperti yang Anda lihat untuk saat ini.
Apakah memang cukup bagus dan antusiasme warga seperti apa?
Selamat siang, Iqbal, seperti Anda tadi sampaikan ya.
Kalau untuk bicara soal bagaimana analisa pertandingan timnas Indonesia melawan Islandia.
Sendiri begitu, tapi saya gambarkanlah paling tidak bagaimana suasana di Stadion Utama Gelora Bung Karno pada siang hari ini.
Saya tadi memantau sejak pagi, Iqbal, untuk laga antara Timnas Indonesia melawan Islandia yang akan digelar sekitar pukul 7 malam nanti.
Suasana di Stadion Gelora Bung Karno ini sudah sangat ramai. Ini sudah disesaki oleh para pendukung atau supporter dari Evan Dimas dan kawan-kawan.
Sejak pagi tadi kami melihat ada 18 loket tiket yang sudah disediakan, sudah mulai mengantri meskipun memang belum ramai.
Dan tiketnya pun dijual bervariasi karena kita tahu bahwa di Gelora Bung Karno ini kan kapasitasnya sekarang setelah direnovasi ini luar biasa.
Hampir 80 ribu atau persisnya sekitar 75 ribu penonton begitu yang terbagi dalam 12 zona.
Harga tiketnya pun beragam dari 100 ribu sampai dengan yang VIP ini ada 1 juta rupiah.
Tampaknya memang semakin siang ini suasana di Stadion Utama Gelora Bung Karno semakin ramai.
Para supporter sudah mulai berdatangan, tapi betul tadi seperti laporan yang sebelumnya sudah disampaikan.
Magnet sebenarnya mengapa kemudian tampaknya prediksi saya sebenarnya kenapa laga antara timnas Indonesia dengan Islandia pada malam hari ini mungkin akan ramai begitu.
Yang pertama karena tentu saja sebagai loyalis ya dan supporter dari Timnas Indonesia, kita wajib rasanya untuk mendukung perjuangan dari Garuda Muda begitu.
Yang kedua adalah pesona dari Stadion Utama Gelora Bung Karno ini juga luar biasa, banyak yang menanti dan ingin melihat seperti apa.
yang ketiga adalah persona dari stadion utama gelora bung karno ini juga luar biasa banyak yang menanti dan ingin melihat seperti apa tampilannya sekarang
Tahu kita breakdown sedikit ya Iqbal ya, mungkin juga sudah sering kali disampaikan tapi tidak apa-apalah. Ini untuk menarik dan menambah lagi antusiasme masyarakat ibu kota maupun di sekitar wilayah Jakarta untuk ikut datang di sini memeriahkan laga pada malam hari nanti.
Nah, kita bicara bagaimana kemudian dengan fasilitasnya. Kita tahu Iqbal, biasanya kalau kita masuk ya ingin nonton pertandingan di Gelora Bung Karno sudah masuk aja pakai tiket begitu. Tapi di sini sudah terlihat berbeda. Dari mulai loket saja ini memang sudah disiapkan rapi betul begitu ya.
Nah, tiket bentuknya pun juga sudah mulai berbeda karena di dalam tiket nanti ada barcode-nya.
Tadi saya sempat berbincang dengan salah satu supporter yang mengatakan bahwa dia antusias sekali melihat bagaimana kemudian tata cara masuknya untuk menuju dan menyaksikan laga nanti malam.
Dan memang betul pada tiketnya tertera ada barcode. Di belakang saya ini salah satu akses pintu masuk, Iqbal. Nanti di sana akan disediakan sebuah mesin begitu ya untuk men-scan barcode yang sudah ada di tiket masing-masing supporter.
Untuk bisa masuk ke dalam area stadion.
Nah, barcode ini kemudian akan disesuaikan jika kemudian pada saat di scan begitu ya, tandanya hijau, ini artinya para supporter bisa masuk dan sudah tertera juga seatnya berapa.
Kalau kemudian gagal di scan ini artinya kemungkinan besar ya tiketnya ini bisa palsu atau mungkin juga bukan tiket yang seharusnya begitu.
Nah, ini yang juga kemudian menarik bahwa laga nanti malam.
Ini tidak hanya kemudian antusiasme untuk mendukung timnas saja, tapi bagaimana kemudian juga laga ini juga ikut mengedukasi masyarakat Indonesia.
Bahwa standar dari pertandingan yang berlaga di Stadion Utama Gelora Bung Karno ini sudah sama seperti misalnya di Eropa misalnya atau di negara-negara maju yang lain, itu satu.
Kemudian kita breakdown lagi keamanan, ini juga penting karena menurut informasi juga Presiden Joko Widodo juga akan hadir pada malam hari nanti untuk menyaksikan bagaimana perjuangan dari Evan Dimas dan juga kawan-kawan.
sehingga saya melihatnya
Lihat sendiri bagaimana kemudian persiapan dan juga keamanan di Stadion Utama Gelora Bung Karno ini juga sudah mulai terlihat, sudah mulai diperketat.
Di sebelah kanan saya Iqbal, di depan saya persisnya, ini sebenarnya sudah disediakan ada 4 pintu metal detektor.
Ini sebagai salah satu akses, sebenarnya satu-satunya akses utama para supporter untuk masuk ke area stadion.
Nanti sudah disediakan di situ, Paspampres juga akan ikut membantu menyiagakan dan juga kemudian menyisir para supporter ini untuk kemudian tidak membawa barang-barang.
Mencurigakan yang juga nanti bisa mengganggu kelancaran dan juga kenyamanan dari proses laga Islandia melawan timnas Indonesia malam nanti. Itu satu.
Kemudian rumputnya ini juga menarik. Kemarin kita tahu beberapa hari belakangan Jakarta dan wilayah daerah yang lain ya, Jabodetabek ini sempat diguyur hujan.
Dan mudah-mudahan biasanya kalau sudah diguyur hujan deras begitu ya, kita tahu lah ya, Gelora Bung Karno ini lapangannya biasanya suka banjir.
Nah, kita tahu sebelumnya juga sudah disampaikan bahwa teknologi
Rumputnya kan juga sudah berbeda, bahkan diklaim rumput yang ada di lapangan Stadion Utama Gelora Bung Karno ini merupakan kualitas nomor 1 di dunia.
Dan sudah melalui standar FIFA.
Namanya biasa disebut apa ya, julukannya ini rumput Manila begitu ya.
Nah, di bawahnya juga akan ada sistem drainase yang juga sangat canggih sehingga memungkinkan ketika pun hujan turun ini tidak akan membuat lapangan tergenang.
Nah, mudah-mudahan saja harapannya sih memang nanti malam cuaca cerah Iqbal ya, sehingga
Kemudian laganya pun bisa berjalan dengan baik, bisa berjalan dengan lancar.
Tapi kalaupun misalnya hujan, mudah-mudahan memang betul teknologi ini bisa membantu dan membuat laga nanti malam juga bisa berjalan dengan baik.
Kemudian seatnya ini juga menarik karena seatnya tidak lagi model tribun yang bangku yang berjajar begitu.
Kita tahu bahwa seatnya ini sudah satu orang satu seat begitu ya. Kapasitasnya 75.000, jadi sangat nyaman, bisa disesuaikan juga, bisa nyaman begitu ya menonton pertandingannya seperti apa.
Keamanan juga penting karena di beberapa titik sudah dilengkapi dengan CCTV dengan kualitas 7K begitu ya, yang ada indikator untuk mendetek apakah nanti salah satu dari supporter ini ada yang mencurigakan atau bahkan masuk dalam daftar teroris yang ada di BNPT. Itu yang juga menarik.
Apalagi ya, banyak sih sebenarnya. Jadi audionya juga sudah bagus, layar skor juga sudah sangat modern.
Karena lebarnya juga.
Panjangnya antara kurang lebih 16 kali 6 meter begitu ya. Jadi akan sangat jelas, kualitasnya juga HD. Jadi sehingga para penonton yang duduk di tribun yang cukup jauh ini bisa melihat dengan jelas bagaimana performa dari para timnas yang akan berlaga nanti malam.
Seperti itu, Iqbal. Sebenarnya sih saya juga ingin menyaksikan ya seperti apa secara detail begitu ya kesiapan di dalam.
Namun kita tahu bahwa karena laga.
Juga baru akan dimulai sekitar pukul 7 nanti malam dan stadion juga baru akan dibuka sekitar pukul 4 sore hari nanti.
Jadi kita masih akan menunggu beberapa jam ke depan seperti apa nanti semakin ramai dan semakin meriahnya persiapan laga nanti malam.
Mila, Anda cocok sekali menjadi PR untuk GBK ini. Lengkap sekali dan membuat saya semakin penasaran untuk datang ke sana.
Miladia Rahma langsung dari Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta.